Bulan Ramadan, umat muslim berlomba-lomba menyisihkan sebagian hartanya untuk kegiatan amal.
Baik itu infak, sedekah, atau yang wajib hukumnya adalah zakat.
Lalu apa perbedaan di antara ketiganya?